Mama kalau sudah kumpul biasanya ngapain?
Nah, ini yang dianjurkan.
Yang terakhir ini memang menggiurkan.
Tapi kalau tidak hati-hati, justru merugikan.
Seperti yang belum lama ini bikin heboh.
Di Mojokerto, ratusan mama tertipu arisan fiktif.
Dengan total kerugian mencapai 1 miliar rupiah.
Tamiati berusia 42 tahun sempat melarikan diri.
Saat mendengar kabar jika ia dilaporkan polisi.
Namun, Satuan Reserse Kriminal Polres Mojokerto.
Akhirnya mengamankan Tamiati.
Di tempat persembunyiannya di Sragen, Jawa Tengah.
Dalam menggait ratusan korbannya,
Tamiati dibantu oleh 20 orang koordinator.
Untuk menyebarkan brosur paket arisan Lebaran.
Modusnya, ibu dua anak ini menawarkan beragam paket.
Mulai dari paket tabungan dengan tarif Rp50.000 per minggu.
Paket kue 10 hingga 12 ribu rupiah.
Paket sembako Rp9.000.
Paket beras, hingga paket teh dan minuman.
Yang dibanderol Rp2.500.
Kalau dilihat-lihat, paket yang ditawarkan nominalnya kecil ya.
Eits, tunggu dulu.
Kalau pesertanya mencapai ratusan.

Jumlahnya jadi lumayan.
Yang bersangkutan menjelaskan beberapa keuntungan.
Dari arisan paket Lebaran tahun 2020 dan tahun 2021.
Dengan modus menyerahkan uang dari arisan.
Ataupun dari warga masyarakat tersebut.
Dan nantinya akan dikembalikan.
Dan ditambah juga beberapa parsel lebaran.
Saat ditelusuri, selain rekening
Bank, polisi juga menyita rumah mewah dan tanah.
Serta dua unit mobil milik tersangka.
Yang diduga dibeli dari hasil penggelapan uang arisan.
Tak bisa mengembalikan uang anggota.
Senilai 1 miliar rupiah.
Dengan berbagai bonus sesuai janji.
Karena terlilit utang ke bank sebesar 500 juta rupiah.
Ya, tawaran mendapat uang dalam jumlah besar.
Setiap arisan memang menggiurkan.
Nah, untuk terhindar dari kerugian.

akibat tertipu arisan
Berikut beberapa tips yang dapat digunakan.
Yang telah kami himpun dari berbagai sumber.
Yang pertama, kenali identitas usaha pemilik.
Pemilik usaha legal akan memberikan segala informasi secara terbuka.
Sementara yang berniat menipu.
Akan menyembunyikan identitasnya.
Kedua, cari tahu sistem arisannya.
Seperti bagaimana pemilik usaha merekrut anggota.
Hingga cara memperoleh keuntungan.
Ketiga, jangan tergiur iming-iming.
Keuntungan instan.
Karena biasanya penipuan arisan.
Dari dana yang disetor.
Selanjutnya, jika Anda menjadi korban penipuan,
Wajib melapor kepada pihak yang berwajib.
Atau langsung melapor ke otoritas jasa keuangan.
Yang terakhir, pilihlah lembaga atau pemilik usaha yang terpercaya.
Jadi, Anda tidak perlu buru-buru.
Jika ingin bergabung menjadi anggota arisan.
Tim Liputan CNN Indonesia.